Dalam rekaman video yang beredar, tampak empat pria yang membawa senjata tajam dan balok kayu.
Mengeroyok seorang pria yang juga melawan menggunakan senjata tajam.
Pertikaian ini diketahui terjadi di depan SPBU Simae, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan pada Selasa siang.
Akibatnya, pertikaian ini menjadi tontonan warga yang antri di sekitar SPBU.
Para pelaku dalam video diketahui sama-sama antri BBM bersubsidi di SPBU tersebut.
Bahkan belakangan diketahui kedua pihak merupakan tetangga yang menjadi pengecer BBM.
Pertikaian tidak berlangsung lama dan aparat Polsek Baranti yang menerima laporan langsung melerai.
Polisi juga mengamankan 6 orang yang terlibat duel.
Dan sempat masih ada parang di situ.
Kita amankan ada 3 parang dan 1 skop.
Pemicunya mungkin ada selisih paham antara kedua belah pihak sehingga terjadi.
Setelah ditangkap, kedua belah pihak saling melapor hingga pada Selasa malam.
Kedua pihak masih dimintai keterangan oleh penyidik Satreskrim Polsek Baranti.
Hasrul Nawir, Sidrap, Sulawesi Selatan.